Saya melihat bahwa angka IPM kita di Papua sementara ini lagi menanjak naik ya.
Dan saya berpikir ini pasti masih bisa berubah lah.
Masih akan ada peningkatan ketika kita semua berkomitmen untuk bisa mengawal otonomi khusus ini dengan baik.
Dan juga semua dana yang turun akan tepat pada sasaran.
Kita berpikir akan ada perubahan besar terjadi di tanah Papua.